Malaysia dan menggunakan bahasa Melayu. Lalu bagaimana kelanjutan dari kasus tersebut? Kini kami sudah terhubung dengan KBRI di Kuala Lumpur. Langsung saja saya sapa ada Dubes RI untuk
Malaysia. Pak Hermono, selamat sore. Selamat sore, Mas Aldi. Seperti apa Pak hasil terkini penyelidikan yang dilakukan kepolisian Malaysia terkait kasus parodi lagu Indonesia Raya ini?
Ya, sampai saat ini memang kita masih terus berkoordinasi dengan pihak kepolisian Malaysia, PDRM.
Memang belum ada hasil yang konklusif ya.
Ada beberapa permintaan klarifikasi dari pihak PDRM kepada KBRI.
Jadi ini masih terus kita berkoordinasi.
Dan barangkali ya satu hal yang perlu kita garis bawahi bahwa yang mengunggah parodi lagu Indonesia Raya ini belum tentu juga orang Malaysia ya.
Jadi sebaiknya kita bersabar ya menunggu hasil investigasi dari otoritas di Malaysia ya.
Tapi awal mula yang menjadi pemicu kemudian lagu ini beredar viral seperti apa, Pak?
Saya sendiri baru tahu itu hari Sabtu ya, Sabtu pagi.
Dan saat itu juga kami koordinasi dengan pihak kepolisian Malaysia dan juga dengan Kementerian Luar Negeri Malaysia.
Meskipun hari libur, tapi karena kita ada kontak pribadi, kita sampaikan.
Dan saat itu juga pihak Malaysia berjanji dan berkomitmen akan melakukan investigasi secara menyeluruh untuk mengungkap siapa sebetulnya pelaku ini.
Karena Malaysia pun sangat concern ya.
Kalau kita lihat dari press release-nya Kedubes Malaysia di Jakarta,
Kan mereka juga mengutuk ya upaya-upaya yang dapat mengganggu hubungan bilateral kedua negara.
Dan tentu kita pun sangat menyayangkan ya ada upaya-upaya seperti ini.
Namun satu hal yang pasti, Mas Aldi, bahwa ini belum tentu dilakukan juga oleh orang Malaysia.
Kita harus sabar menunggu lah ya, menunggu sampai investigasi ini tuntas.
Artinya sampai saat ini pemilik dari akun YouTube tersebut belum diketahui ya, Pak?
Belum bisa diungkap lah ya, belum bisa diungkap.
Tetapi sudah ada beberapa permintaan klarifikasi ya.
Ini kan masih dalam proses penyidikan ya.
Jadi kita belum bisa mendisclose atau mengungkap siapa.
Yang jelas ini proses terus berjalan ya.
Kepolisian Malaysia pun sangat sungguh-sungguh mengambil tindakan investigasi ini.
Dan sesuai dengan janji dari Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta.
Bahwa otoritas Malaysia akan melakukan tindakan tegas terhadap siapa pun ya.
Terhadap siapa pun yang memprovokasi dengan mengunggah lagu.
Parodi Indonesia Raya ini.
Ya, ini kan memang sangat provokatif begitu adanya parodi lagu Indonesia Raya.
Bagaimana kemudian respon dari netizen warga Malaysia dan juga warga Indonesia yang ada di Malaysia saat ini terkait dengan parodi lagu tersebut?
Kalau warga negara Indonesia di Malaysia sebetulnya juga tidak terlalu banyak ambil ini ya.
Ambil peduli lah ya.
Sampai saat ini tidak ada yang menghubungi KBRI yang menyatakan komplain dan lain-lain ya.
Tidak perlu dibesar-besarkan lah ya.
Pak Hermono, lalu langkah apa kemudian yang akan ditempuh oleh KBRI selanjutnya?
Dan juga berhubungan mungkin dengan arahan Kementerian Luar Negeri terkait dengan adanya parodi yang memparodikan lagu Indonesia Raya.
Dan juga ini mengindikasikan menghina lambang negara dan juga presiden.
Ya, pertama kan kita harus tahu dulu siapa ini pelakunya kan.
Kita belum bisa mengambil langkah apa pun ya.
Sebelum kita tahu siapa sebetulnya dalang dibalik ini semua ya.
Dan ini kita sesuai dengan arahan Kementerian Luar Negeri.
Juga kita serahkan ini kepada otoritas Malaysia untuk menyelidikinya sesuai dengan komitmen pemerintah Malaysia.
Jadi sampai saat ini ya kita menunggu saja.
Ya, menunggu saja, dan tapi juga tidak menunggu berdiam.
Kita terus berkoordinasi setiap saat secara intensif dari hari ke hari.
Bahkan setiap jam kita juga berkomunikasi untuk pertukaran data lah ya.
Mereka minta klarifikasi dan lain-lain.
Jadi proses ini terus berjalan dan saya yakin dalam waktu dekat akan bisa terungkap siapa pelakunya.
Dan setelah kita tahu baru kita bisa menentukan akan mengambil sikap apa.
Tapi yang penting Mas Aldi, sebaiknya kita calm down ya.
Tidak perlu terprovokasi, apalagi mengunggah berulang-ulang.
Karena ini semua sedang dalam proses penyelidikan ya.
Oke, kita tunggu bagaimana nanti hasil penyelidikan dan semoga cepat terungkap.
Siapa pemilik akun tersebut sehingga tidak meresahkan warga serumpun Indonesia dan juga Malaysia.
Banyak hal-hal yang lebih besar lah yang perlu dikerjasamakan.
Kita sebagai negara tetangga, negara serupun.
Banyak isu-isu yang jauh lebih penting.
Jangan sampai ini terganggu oleh isu-isu yang ulah iseng seseorang.
Yang kita juga belum tahu siapa orangnya.
Tapi yang jelas kita harus bisa mengelola masalah ini secara baik.
Sehingga tidak mengganggu atau tidak merusak hubungan kedua negara.
Yang kita sampaikan.
Sama-sama tahu sangat penting lah ya.
Apalagi kan banyak warga negara Indonesia di Malaysia.
Masalah ekonomi, perdagangan.
Saya kira itu jauh lebih penting daripada hal hal seperti ini ya.
Baik, Pak Hermono, Duta Besar RI untuk Malaysia.
Terima kasih atas waktunya bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, Mas Aldi.